Puluhan bangunan milik warga di Desa Panyarangan, Kabupaten Sampang rusak parah.
Akibat diterjang angin puting beliung.
Sementara di Tulung Agung, sebuah jembatan antar kota ambruk usai diterjang luapan arus sungai.
Kandang ayam milik Sudiono, warga Panyerangan Sampang ini porak-poranda hingga nyaris rata dengan tanah.
Usai diterjang angin puting beliung yang terjadi di desanya Senin siang.
Meski tidak ada korban jiwa, kerugian akibat peristiwa ini ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Selain kerusakan bangunan, sebanyak 1.500 ekor ayam milik Sudiono mati setelah tertimpa atap bangunan yang roboh.
Selain itu, puluhan rumah warga lainnya dan lahan persawahan rusak diterjang angin puting beliung.
Sementara di Tulung Agung, sebuah jembatan penghubung kota di Desa Jeli.
Kecamatan Karangrejo ambruk setelah diterjang derasnya arus sungai.
Seluruh badan jembatan ambrol ke dasar sungai hingga tak dapat dilalui kendaraan maupun pejalan kaki.
Ini membuat warga Trenggalek dan Tulung Agung terpaksa harus memutar arah 7 km lebih jauh jika hendak menuju kota Kediri.
Putusnya jembatan ini disebabkan terjangan arus sungai yang meluap usai diguyur hujan.
Sementara di Sidoarjo, ratusan korban bencana angin puting beliung di dua desa.
Di Kecamatan Krian harus gigit jari.
Dana bantuan dari pemerintah kabupaten.
Yang mereka terima Sabtu pekan lalu tidak sesuai yang dijanjikan kepada warga.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo menjanjikan nilai bantuan bagi warga korban puting beliung di Desa Terungkulon dan Keboharan Krian.
Bantuan itu sebesar 15 juta rupiah untuk rumah rusak berat, 8 juta rupiah untuk rusak sedang, kemudian 5 juta rupiah untuk rusak ringan.
Namun, bantuan yang warga terima tidak sesuai dengan yang dijanjikan.

Muali satu di antaranya.
Rumah pria 60 tahun itu sempat dinyatakan rusak berat.
Namun setelah diverifikasi ulang, berubah menjadi rusak sedang.
Dikasih amplopan, ya, terus sudah suruh keluar, baru bicara lagi tidak ada.
Beberapa warga terlanjur berhutang untuk memperbaiki rumah mereka karena lambatnya.
Pencairan dana bantuan.
Begitu dana cair, ternyata jumlahnya tidak sebanding dengan hutang untuk membeli material.
Masalah lain yang menjadi tanda tanya warga adalah bantuan ini diberikan secara tunai.
Semula disebutkan bantuan akan ditransfer lewat rekening untuk meminimalisir penyimpangan.
Warga juga tidak mendapatkan buku rekening.
Bilangnya 2 juta, cuma kita dipotong 50, katanya buat rekening gitu.
Tapi dapat rekening.
Nggak dapat, sampai sekarang nggak dapat.
Bukunya nggak dapat, ATM-nya juga nggak dapat.
Kepala Desa Keboharan Ahmad Suhaimi mengatakan nilai bantuan yang diterima warga sudah sesuai dengan kondisi kerusakan.
Rumah Muali misalnya masuk kategori rusak sedang.
Ia menyatakan perubahan status kerusakan itu setelah ada verifikasi tahap 2.
Kepala desa juga tidak mengetahui patokan dana bantuan yang ditetapkan pemerintah Kabupaten Sidoarjo.
Nah, kalau itu kan kita verifikasi dua kali, Pak.
Yang kedua itu kan sudah terrealisasi untuk pembangunan.
Jadi mereka saya anggap sudah selesai.
Belum jelas sikap dari Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Sidoarjo, Wijo Prawito.
Sampai berita diturunkan, Wijo belum merespon permintaan wawancara dari CNN Indonesia.